Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update pukul 10.
Petugas pemadam kebakaran sedang berjuang melawan kebakaran hutan.
Di dekat Taman Nasional Shenandoah, negara bagian Virginia, Amerika Serikat.
Dalam 2 hari terakhir terjadi lebih dari 100 kebakaran baru.
Dan berdampak pada lebih dari 1.600 hektar lahan di seluruh negara bagian.
Kebakaran bermula di salah satu lahan pribadi di Page County.
Lalu menyebar cepat dan membakar 450 hektar lahan di Taman Nasional Shenandoah.
Menurut pejabat Departemen Kehutanan Virginia,
Setidaknya 16 titik api telah berhasil diatasi.
Kebakaran lahan ini juga menghanguskan 5 rumah.